Jaga keluarga ini.
Bukan hanya kepentingan kamu dan juga anak kamu.
Aku pergi, Ma.
Ini pasti ulah Erin.
Mulai sekarang, sampai kapan pun kamu pasti akan mencari aku ke mana.
Bahkan sampai ke ujung dunia.
Kekuatanku sudah mulai habis.
Kamu harus segera ke rumah Rama.
Dan dapatkan kulit bundaku.
Apaan sih teriak-teriak gini?
Kenapa Sinta bisa pergi dari sini?
Loh, Kak Rama udah lupa.
Dia kan udah jadi artis sekarang.
Kak ogah kali tinggal di rumah kita.
Kakak kayak gak tau aja.
Dia kan tipe-tipe cewek benalu.
Ya lama-lama juga gitu.
Eh, Sinta bukan orang seperti itu, Rin.
Aduh, kakak tuh ya.
Mau aja dimanfaatin sama dia.
Dia sendiri bilang kok.
Katanya dia bisa dapet cowok yang jauh lebih dari Kak Rama.
Ya, kakak maklumin aja lah.
Kalau udah cantik jadi artis susah.
Sinta bukan orang seperti itu.
Sinta rela mengorbankan nyawanya untuk orang lain.
Ini pasti ada apa-apanya nih.
Dan ini gara-gara kamu.
Aja aku.
Berani nuduh aku terus.
Kakak sadar dong.
Ini semua gara-gara dia, Kak Jaka.
Siapa lagi selain kamu, Rin?
Kalau gak ada dia kita oke-oke aja.
Kamu tuh.
Semua gara-gara kamu, Rick.
Sinta pergi karena Mama.
Mama minta dia cari tempat yang lain.
Supaya kamu dan Angeli bisa bersama.
Hanya itu yang Mama inginkan.
Kenapa Mama tega ngusir Sinta sih, Ma?
Sinta salah apa?
Kakak tuh ngapain sih, Kak, pakai teriak-teriak segala?
Pakai bentak-bentak mama, pakai marahin mama segala, Kak.
Apa yang Mama lakuin itu sudah benar, Kak.
Kakak itu udah tunangan sama Angelica.
Tapi kakak selalu berdekatan dengan Sita di dalam rumah ini, Kak.
itu pantas kak
Aku dengerin.
Kamu gak usah sok jadi pahlawan.
Kau berkaca sama diri kamu sendiri.
Kamu aja lebih mentingin perempuan kampung itu.
Daripada kehormatan keluarga ini.
Aku mencintai Sinta.
Kamu lebih mementingkan dirimu sendiri daripada nyawa keluarga ini.
Siluman ular itu masih berkeliaran.
Dan mereka mengancam keluarga ini.
Biar semua jelas.
Aku yang membawa Sinta ke Jakarta.
Dan aku harus bertanggung jawab menjaga dia.
Dia sendirian di sini.
Kalau gitu aku yang pergi sekarang.
Kamu bisa pergi ke mana saja.
Karena kamu aman dari siluman ular itu.
Karena kalung Rendra.
Tapi nyawa keluargamu dalam bahaya.
Jaga keluarga kita.
Jaga keluarga ini.
Bukan hanya kepentingan kamu dan juga anak kamu.
Aku pergi.
Ma.
Rama? Rama, sebentar.
Terlambat untuk kamu. Maafin aku. Aku nggak
Bisa mencintai kamu.
Sinta. Aku minta.
Karenamu menahan rindu yang.
Tak sudah-sudah.
Aku kembalikan cincin ini.
Sudah kering air mataku.
Sumpah mati kau rusak.
Kamu tenang saja, Angeli.
Rama pasti akan jadi milikmu.
Aku harus mendapatkan kulit Ratu Resma.

Iya, iya.
aku akan bimbing
Aku mau Rama.
Tante, aku pengen Rama pulang.
Kamu tenang ya.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Kamu tenang saja, Angeli.
Rama pasti akan jadi milikmu.
Aku pastikan.
Terima kasih, Guru Ma.
Ini saat yang tepat untukku mengambil kulit Ratu Resma.
Ada apa, Guru?
Kulit ular Ratu Resma.
Ini pasti keluarganya yang mengambilnya.
Lalu kita harus bagaimana, Guru?
Kamu harus mempertaruhkan nyawamu.
Untuk mendapatkannya kembali.
Kamu akan lahir.
Dan keluar dari telur ini.
Aku gak bisa jaga dengan baik adik aku, Bunda.
Itu juga kesalahanku, Putri.
Aku gak bisa jaga amanah Ratu.
Terima kasih ya.
Kamu udah bawa.

Aku pasti akan menjaga dia.

terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Aku